Saudara, 7 orang meninggal akibat kecelakaan tunggal bus PO Rosalia Indah di kilometer 370A ruas tol Batang Semarang.
Di hari kedua Lebaran, bus berpenumpang 34 orang, satu sopir dan satu kondektur masuk ke parit sepanjang 200 meter tadi pagi.
Selain 7 korban meninggal, 15 orang menderita luka ringan, sedangkan yang dinyatakan selamat ada 12 orang.
Usai kejadian, sopir bus langsung ditangkap untuk dimintai keterangan.
Kabid Humas Polda Jawa Tengah Kombes Satake Bayu bilang
Dugaan sementara penyebab kecelakaan tunggal bus karena sopir mengantuk sehingga bus keluar jalan dan masuk ke parit.
Olah TKP pun dilakukan untuk
Kakorlantas Polri Irjen Aan Suhanan meninjau langsung lokasi kecelakaan tunggal bus Rosalia Indah di kilometer 37 Tol Batang, Semarang.
Saat meninjau langsung lokasi, Kakor Lantas menemukan fakta tidak ada jejak rem di lokasi kecelakaan.
Kakor Lantas memastikan sudah menurunkan tim dari Polda Jawa Tengah untuk melakukan olah TKP.
Guna mengungkap penyebab kecelakaan tunggal bus.
Indah. Kasat Lantas.
Yuk.
Usai meninjau lokasi kecelakaan, Kakorlantas
Juga meninjau korban kecelakaan tunggal yang terluka dan menjalani perawatan di rumah sakit.
Diketahui masih ada 13 orang mengalami luka-luka dan menjalani perawatan di rumah sakit.
Sementara 12 orang selamat.
Untuk 7 korban meninggal, Kakor Lantas memastikan sudah ada 4 jenazah yang berhasil teridentifikasi.